Kurang ajar banget tuh orang.
Habis nabrak langsung kabur gitu aja tuh mobil.
Kita harus kasih pelajaran. Kita nggak bisa diam aja.
Jangan kenceng-kenceng, Bu.
Kamu jangan berisik.
Selamat malam, Bu.
Selamat malam, Pak.
Ibu sudah menerobos lampu merah.
Dan membawa kendaraan dalam kecepatan tinggi.
Masalahnya saya itu lagi ditungguin sama suami.
Bu, bisa lihat SIM dan STNK-nya?
Tapi nggak ditilang kan, Pak? Maaf, Bu.
Ibu tetap harus ditilang.
Pa.
mama udah pulang tau
Tahu.
Tidur.
Pulang kamu.
Pak, aku tuh udah pulang buru-buru sampai ketilang nih sama polisi.
Papa malah enak-enakan di sini tidur.
Salah sendiri kenapa kamu telat?
Aku udah kasih kamu waktu 2 jam.
Ini sekarang lebih dari 2 jam.
Udah, aku ngantuk.
Papa harus bangun.
Kita harus menyelesaikan masalah ini sekarang juga.
Aduh, Ma, Pa.
Gara-gara apa sih kalian berantem kayak gini?
Boy, kenapa sih kamu main ikut-ikutan tawuran segala?
Sampai ditangkap polisi terus masuk ke tahanan.
Pokoknya sekarang kamu harus jelasin ke mama sama papa gimana kronologisnya.
Jadi gini loh, Ma.
Temen Boy kan dikeroyok.
Ya Boy bantuin dong, ya kan?
Nah, pas Boy bantuin.
Temen Boy udah kabur semua.
Nah, Boy kan gak enak sama temen Boy yang habis dikeroyok itu.
Boy gak kabur, Boy temenin dia.
Ditangkap deh, masuk sel.
Tuh kan, Pa.
Mama bilang apa? Bener perasaan mama ini.
Masalah sepele.
Makanya Mama biarin urusan ini diurus sama Bi Irah.
Papa juga tahu, Ma.
Boy itu kan seperti aku, orangnya suka nolong orang.
Perasaan mama gak ikutan tawuran tahu.
perasaan mama ga ikutan tawuran tau
Banget sih.
Ini orang.
Aduh, gila ya lo berdua.
Kapan datangnya kok gak kedengeran sih?
Ya lo yang lagi dreaming-dreaming gitu gimana mau kedengeran?
Ngelamun di atas motor lagi.
Ngelamun juga, bahaya tuh.
Tapi kayaknya sekarang lamunnya beda deh.
Kayak ngelamun jatuh cinta gitu.
Lo jatuh cinta sama Boy ya?
Ngelamunnya kayaknya beda gitu.
Kayak orang lagi jatuh cinta ya.
Siapa siapa mikirin siapa, Boy?
Gue bukannya jatuh cinta.
Tapi gue lagi kepikiran aja.
Gue ngerasa serba salah deh sama dia.
Bayangin aja ya.
Terus gue gak pernah bener-bener kayak.
Say thank you gitu sama dia.
Tapi gue kayak selalu jutek gitu.
Oh gitu, yaudah telepon aja.
Gue ada nomornya kok. Enggak, enggak.
Udah, bawain cepet, catat aja nih.
Ya udah, pikirin aja dulu baik-baik.
Lu minta aja sama gue, tenang aja.
Gue juga punya kok.
Kalau udah baikan kan enak.
Kemarin sih dia ada ke rumah gue.
Gercep banget, Bos.
Ke rumah udah nembak belum?
Menurut gue dia orangnya asik.
Tapi gue nya biasa aja tuh.
Biasa aja apa luar biasa.
Mendingan sekarang kita cabut.
Terus kita makan bubur ayam Pak Zainal dulu.
Lihat deh, kasian banget tuh orang, Mel.
Kurang ajar banget tuh orang.
Habis nabrak langsung kabur gitu aja tuh mobil.
Kita harus kasih pelajaran.
Kita nggak bisa diam aja.